Ke informasi lain, bagaimana perkembangan polemik reklamasi Teluk Jakarta?
Setelah penghentian pembangunan sementara Pulau C dan D,
Surat keputusan Menteri Kehutanan dan Lingkungan Hidup akan diterbitkan.
Dengan berbagai catatan berdasar analisa dampak lingkungan.
Iya, pembangunan di Pulau C dan D masih terhenti.
Dan deretan ruko setengah jadi ini berdiri tanpa izin.
Izin mendirikan bangunan sebenarnya sudah diajukan PT Kapuk Naga Indah.
Yang menjalankan proyek reklamasi Pulau C dan D sejak 2 tahun lalu.
Bisa melanjutkan pembangunan di pulau ini adalah dengan membangun kanal.
Dan kanal ini berfungsi sebagai pemisah antar pulau dan akses hilir mudik menuju Teluk Jakarta.
Dan saat ini Pulau C dan D masih menyatu.
Pihak kontraktor beralasan ketidaksesuaian perencanaan awal dan realisasi ini.
Semata-mata karena proses konstruksi masih berlangsung.
Pada pekan kedua Mei ini, surat keputusan Menteri Kehutanan akan terbit.
Reklamasi akan dilanjut dengan berbagai
Persyaratan.